Karena ini kan skema jangka panjang ya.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

Kemudian.
Maksudnya di luarnya begitu ya.
Maksudnya begitu ya Pak Said ya.
Di luar itu.
Jadi dan biasanya.
Skema itu.
Proyek yang terkait dengan pelayanan dasar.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
Jadi kalau di dalam skema IKN di tahap pertama ya.

Dan tahap kedua 2025 sampai 2029 itu.
Memang ada 7 fokus aspek infrastruktur dan lingkungan ya.
Cukup fokus pembangunan.
Yang pertama adalah jalan tol.
Yang kedua TPST atau pengelolaan sampah.
Terus pembangunan listrik.
Dan sarana peribadatan, pendidikan, kesehatan.
Nah, biasanya skema KPBU itu digunakan untuk
Program-program yang terkait dengan infrastruktur dasar dan lingkungan seperti ini.
Jadi itu memang.
Ada resiko juga APBN menanggung itu.
Tapi dalam jangka panjang.
Jadi apa kemudian dampaknya?
Dengan skema KPBU ini?
Artinya seharusnya tidak ada masalah dengan kas negara begitu ya?
Ya, dalam jangka pendek sebenarnya tidak ada masalah.
Dalam jangka pendek.
Tetapi dalam jangka panjang ini juga menjadi beban APBN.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
Masuk ke dalam kategori utang juga.
Tapi dalam jangka panjang.
Jatuh temponya gitu.
Jadi sama-sama beban APBN sebenarnya.
Tapi yang nanggung nanti periode berikutnya.
Kalau pemilu 2024 jadi dilaksanakan.
Nah, Pak Said.
Benar yang disampaikan Mas Misbah tadi.
Tidak ada yang salah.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
Karena KPPU itu kalau kemudian lah.
Ini nanti nambah utang lagi.
Ada Trans Sumatera.
Ada kereta cepat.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

Kalau sekarang melewati bahkan 6,9.
Akhirnya berkurang menjadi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
Untuk pembiayaan utang.
Tadi Pak Misbah mengatakan ada dampaknya.
Tapi secara jangka panjang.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
Kan sekarang utang kita kalau tidak keliru.
Itu kurang lebih 6.800 triliun.
Nah, kalau Mbak Eva menanyakan.
Pak, sudah dihitung. Lah,
Triliun itu juga sudah kami hitung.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
Tapi yang penting.
Sebagaimana Mas Misbah tadi menyampaikan.
KPBU itu untuk hal-hal yang produktif.
Pembangkit tenaga listrik.
Kalau dari catatan Fitra,
Sebetulnya porsi utang kita ini apakah masih sehat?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
Disebutkan bahwa utang negara kita sudah sekitar 6.000 triliun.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
Jadi ini memang.
13,89%. Artinya ini sudah harus warning gitu ya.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
Nah, kalau IKN ini menggunakan dana-dana efisiensi dari kementerian atau lembaga.
Atau bahkan juga pemerintah daerah.
Yang banyak terjadi idle money gitu ya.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
Pak Said, saat ini sudah lampu kuning begitu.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
Hutang kita itu menjadi melonjak.
Bukan tanpa sebab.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
Nomor 1 yang dikeluarkan oleh Presiden dan sudah menjadi undang.
Undang Nomor 2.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
Jangan kemudian kita mengatakan pemerintah banyak utang.
Padahal ada sebab.
kalau tidak ada pandemi dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh dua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
Hati-hati lampu kuning.
Saya terima itu peringatan itu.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
Tapi di kita ini kan memang jadi soal terus menerus.
Dibawanya ke arena politik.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
Sehingga hutang kita ke depan mitigasinya bagus.
Dan semakin lama berutangnya semakin rasionya turun dari PDB.
Sebagai penutup kalau begitu Pak Said.
Bagaimana kemudian bisa memastikan proyek IKN ini bisa terjaga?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
Tahun ini saja kalau pandemi sudah menurun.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

Ke pertumbuhan tahun 2000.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
Tekanan fiskal menjadi besar.
Karena nggak ada pertumbuhan.
Nah, itu memang masalah di mana-mana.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
Karena potensi penyimpangan, potensi penyelewengan itu pasti juga sangat besar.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
Saya pikir itu.
Kita akan tunggu sama-sama bagaimana kemudian gebrakan dari duet Bambang Doni ini.
Untuk kemudian mengawal proyek besar Republik Indonesia.
Pak Said dan juga Pak Misbah, terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.